Tetapi masih dalam penelitian BMKG, mudah-mudahan dalam waktu dekat diinformasikan kepada masyarakat untuk menyusun tata ruang yang baru.
Yaitu nilai-nilai kesejahteraan rakyat yang lebih luas.
Kita sudah 10 tahun pasang badan berdarah-darah gitu ya, sudah cukup gitu.
Penyebaran agama Islam pada masa Kerajaan Demak oleh para wali Songo, khususnya Raden Sahid atau Sunan Kalijaga kala itu menggunakan metode pendekatan budaya.
Kita tahu kondisinya sekarang banyak tempat publik sudah dibuka dan beberapa tempat publik itu dilaporkan cukup rentan terhadap penularan hepatitis akut ini.
Nah, bagaimana koordinasi dengan dari Kementerian Kesehatan artinya terhadap mereka-mereka mungkin yang membawahi.
Early warnings and early detection.
Kan reality akademinya juga tidak ketemu.